Kenapa saya dulu jadi pengemis, Bu?
Iya, rumah dan harta Bapak ludes dimakan api.
Toko saya juga terbakar habis.
Sehingga saya malas berusaha, Pak.
Jadilah kemudian saya peminta-minta. Tapi masih ada satu hal.

Secepat ini? Apa kamu dapat warisan? Oh, saya sudah bilang, bapak saya tidak meninggalkan apa-apa kecuali utang di klinik.
Apa kamu kawin lagi dengan perempuan kaya?
Pak Pur, istri saya masih yang dulu.
Dan mudah-mudahan itu seterusnya.
Kang Kurdi itu selama 2 bulan ini.
Berusaha keras kan?
Waktu ada warung baru berdiri di depan sana.
Kamu mendapat flu berat.
Karena mendapat saingan.
Kok kamu baru disaingi satu warung saja sudah teler.
Bagaimana ketahanan kamu sebagai pengusaha?
Ingat kan, Pak? Ingat.
Dan saya beli buku.
Saya belajar bagaimana mengatasi persaingan.
apa yang kamu temui
Apa yang kamu temui?
Yang merubah kamu sehebat ini?
Seseorang harus tumbuh.
Untuk memenangkan persaingan.
Kita harus punya advantage.
Atau keuntungan dalam bersaing.
Saya tidak beruntung dalam modal.
Tapi saya kenal betul dengan lingkungan sini.
Daripada pendatang itu.
Nah, ini saya manfaatkan untuk usaha saya.
Itulah kemudian alasannya.
Kenapa Kang Kurdi lebih memilih untuk mengembangkan jasa door to door-nya?
Usaha bisnis silaturahmi.
Nah, kalau pada suatu saat.
Sainganmu memberikan pelayanan juga yang sama.
Oh, saya tidak akan teler, Pak.
Saya akan berusaha lebih baik lagi.
Bersaing itu membuat kita terus memperbaiki kualitas.
Itu sehat namanya.
Kalau begitu untuk hari ini kami perlu.
Oh, tunggu dulu, tunggu dulu.
Perlu apa? Perlu apa?
Ayam kampungnya 10 butir.
Telur, telur ayam kampung.
Tidak sampai 1 jam, pesanan kamu sudah sampai di depan pintu.
Kopi, gula, mentega.
Telur ayam kampung 10 butir.
Pel KB tidak.
Bapak ada di rumah?
Ada sudah memetik.
Boleh saya mengganggu sebentar?
Saya ingin bertemu dengan Bapak.
Oh ya, ini ada sedikit oleh-oleh buat beliau. Tolong ya.
Baik, Pak. Tunggu sebentar. Ya.
dari mana buah sebanyak itu
Banyak itu, Rip? Dari seorang lelaki setengah tua yang sedang menunggu Bapak di luar.
Tapi kok rasanya Sari pernah bertemu ya, Pak ya?
Tapi Sarip lupa.
Kapan dan di mana?
Kamu yang biasanya punya ingatan hebat.
Tamu yang satu ini bikin sari pangling, Pak. Oh ya, beliau menunggu Bapak.
Assalamualaikum.
Sama seperti Sari.
Saya rasanya pernah mengenal.
Di mana dan kapan?
Di rumah ini?
Saya datang bersama anak saya yang masih kecil.
Tapi banyak orang yang datang bersama anaknya kemari, Pak.
Bapak ajak saya kemari.
Sepulang Bapak dari sholat Jumat di masjid.
dan kemudian saya
Masih ingat? Dan kemudian saya memandikan anak Bapak.
Dan memberinya kaos oblong yang kebesaran di tubuhnya.
Kemudian Bapak menggelarkan tikar sembah.
Yang menghadap ke kiblat.
Dan menyuruh saya sholat, Pak.
Terjadi perubahan yang begini hebat.
Dalam waktu 3 bulan.
Apakah mungkin seorang
Ngemis cumpang-camping.
Bisa hidup selayak ini dalam waktu yang sesingkat ini.
Bapak ingat kenapa saya dulu jadi pengemis, Bu?
Rumah dan harta Bapak ludes dimakan api.
Toko saya juga terbakar habis.
Sehingga saya malas berusaha.
Jadilah kemudian saya pemimpin.
Tapi masih ada satu harta.
Yang tidak ikut terbakar. Akal.
Dan pengalaman saya.
Setelah Bapak katakan.
Bahwa yang memberi lebih mulia dari yang meminta.
Saya bangun sebuah toko kecil.
Dengan uang pinjaman dari kawan-kawan.
Masih sulit saya terima.
Setelah bertemu dengan Bapak.
Saya tidak pernah meninggalkan sholat dan berdoa, Pak.
Dalam waktu 3 bulan.
Apakah Bapak sangsi?
Bahwa dalam waktu yang lebih singkat.
Allah sanggup membelah Laut Merah.
Untuk menyelamatkan kaum Nabi Musa dari kejaran Fir'aun.
Bahwa dengan kehendak Allah,
Nabi Yunus keluar dengan selamat dari perut ikan.
Dan Nabi Ibrahim dari kobaran api.
Apakah Bapak sangsi?
Bahwa dengan hanya satu malam.
Allah membawa Rasulullah.
Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa.
Dan menunjukkan kerajaan langitnya.
Tahun perjalanan cahaya dari bumi.
Sebanyak itu di
Dalam sejarah umat.
Manusia. Apakah Bapak masih sangsi kalau dia
Kau mengabulkan doa dan.
dari masjidil haram
Bapak masih meragukan?
Keajaiban.
Merubah saya yang
Compang camping ini menjadi manusia.
Yang hidup layak.
Tidak sedetik pun.
Boleh saya meragukannya lagi.